Karena sibuk banget, sibuk wacana aja.
Ini dia nih banyak alasan.
Itu juga pasti perempuan-perempuan yang sekarang lagi nonton nih ya.
Nggak berolahraga katanya sih karena sibuk.
Nah, sekarang udah nggak boleh lagi tuh jadi alasan.
Seiring dengan adanya aplikasi olahraga yang dapat memudahkan Anda.
Mengatur kapan dan di mana Anda berolahraga sesuai dengan jadwal yang diatur.
Berikut liputan anchor CNN Indonesia, Sarah Ariyanti.
Kemajuan teknologi di era digital memudahkan orang untuk melakukan banyak hal.
Tak terkecuali dalam urusan olahraga.
Seperti dua aplikasi olahraga, DOOgether.
Dan juga Guava Pass.
Kedua aplikasi ini membantu untuk memilih dan memesan olahraga.
Karena telah bekerja sama dengan ratusan studio olahraga di Jakarta dan sekitarnya.
Tak hanya menjamin kemudahan,
Dogether, dan Guava Pass juga menawarkan harga yang menarik.
Dengan aplikasi DOOgether, Anda langsung dapat memilih jenis olahraga dan studio mana.
Yang sesuai dengan jadwal Anda.
Aplikasi buatan anak negeri ini memiliki banyak fitur.
Dengan program member.
Seharga Rp840.000 hingga Rp940.000 per bulan.
Anda bisa mengakses lebih dari 140 studio olahraga di Jakarta dan sekitarnya tanpa batas.
Namun jika dirasa berat, Anda dapat memilih harga perkunjungan.
Jenis olahraga yang ditawarkan juga sangat beragam.
Nah, tadi saya memilih untuk berolahraga TRX di Active Barn.
Dan saya mesennya itu lewat DOOgether.
Nah, tadi setelah saya complete payment atau telah melakukan transaksi pembayaran,
Saya mendapatkan barcode dan tadi nih baru banget saya nge-scan barcode-nya.
Sebagai bukti kalau saya sudah datang ke sini.
Nah, sekarang saya olahraga dulu ya.
Olahraga TRX atau Total Body Resistance Exercise memiliki fungsi penyeimbang otot.
Olahraga ini menggunakan tali khusus dengan bobot tubuh sebagai pemusatan latihan.
Olahraga ini semakin populer karena dapat membakar lemak dan membentuk otot tubuh dengan seimbang.
Kebetulan aku kan profesi aku juga secara as a professional dancer, jadi memang bergerak.
Cuman aku butuh juga olahraga yang di-train sama orang.
Jadi memang kayak udah kebutuhan juga.
Jadi kenapa aku juga gunakan aplikasi, karena aku juga jarang keluar.
Jadi aku juga harus lihat semua studio-studio yang lain yang aku butuhkan tuh ada di mana sih tersedianya gitu.
Dan ternyata olahraga TRX itu seru banget nih, dan ini baru di satu aplikasi.
Gimana yang lainnya?
Nah, sekarang selanjutnya saya akan mencoba olahraga lainnya, tapi yang kali ini saya mau mencobanya lewat aplikasi Guava Pass. Sama halnya dengan
Together. Guava Pass juga menawarkan beragam jenis olahraga dan bekerja sama dengan ratusan studio di Jakarta. Dengan harga Rp840.000 hingga Rp940.000, Anda yang suka bepergian juga bisa menggunakan aplikasi.
Seperti Dubai, Hong Kong, Malaysia, serta Thailand.
Namun aplikasi yang lahir di Singapura tahun 2015 lalu ini
Tak memiliki fitur transaksi perkunjungan seperti Together.
Selain itu, Guava Pass juga hanya memiliki 3 kuota kunjungan di setiap studio per bulannya.
Nah, kalau kemarin udah nyobain olahraga TRX.
Kalau sekarang saya lagi di gudang-gudang yoga.
Dan sekarang saya mau nyoba olahraga intro to yoga.
Di sini udah rame nih di belakang saya.
Udah banyak banget nih yogis-yogis lainnya yang lagi prepare buat mulai olahraga yoga.
Dan saya mesen olahraga yoga ini bukan pakai DOOgether.
Tetapi dengan aplikasi satu lagi, yaitu adalah Guava Pass.
Kita tinggal lihat jadwalnya dan pilih olahraganya mau di mana.
Oke, gimana keseruannya? Saya yoga dulu ya.
Lebih enak sih, akses ke studionya juga lebih fokus.
Karena kan kita bisa pilih mau kelasnya apa kan.
Pilihannya juga banyak, kelasnya di mana-mana.
Jadi tergantung kayak oh lokasinya lagi.
Ke depan, aplikasi olahraga ini diharapkan tidak hanya terpusat di Jakarta.
Namun bisa mencakup seluruh wilayah kota di Indonesia.
Sehingga semakin memudahkan penggunanya untuk berolahraga di mana pun.